Ada petir. Aku takut. Saya ambil minum sebentar ya. Ambil, ambil, cepat. Ini dulu. Mbak, habis itu Aladin langsung diproduksi.
Ngapain di sini malah ngobrol?
Itu Andin kesedak, ambilin minum.
Bukan disiapin minum dari tadi.
Bentar Pak Bos, bentar Pak Bos.
Eh, ya ampun.
Mas, sampah belum dibuang.
Udah penuh kayaknya, Mas.
Apa seperti ini, Pak?
Mirip seperti ini orangnya.
Oke, saya simpulkan Bapak pernah ketemu sama orang ini dua kali ya, Pak?
Oke, kalau lu butuh bantuan, kabarin gua.
Sebenarnya saya ketemu orang ini udah 3 kali, Pak.
Dan saya juga pernah melihat orang ini ketemu sama Elsa.
Adiknya Bu Andin.
Iya, betul, Pak.
Bapak yakin orang ini kenal sama Mbak Elsa?
Saya rasa sih mereka nggak saling kenal, Pak.
Karena kata Elsa, saat itu dia nggak sengaja nabrak motor orang ini.
Dan orang ini minta ganti rugi.
Jadi Elsa langsung ganti rugi dan.
Apa benar yang dikatakan Mbak Elsa?
Pertemuan mereka cuma soal ganti rugi doang.
Saya harus kasih tahu ke Pak Aldebaran semuanya.
Gimana, Pak Randy?
Apa sudah cukup keterangan dari saya?
Ah, sudah, Pak.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Saya juga lagi selidiki soal ini. Jadi.
Nanti kita sering berkabar aja ya, Pak.
Kalau ada progres atau titik terang soal penyelidikan ini.
Baik, Pak, pastinya.
Yaudah, kalau gitu saya permisi.
Terima kasih banyak.
terima kasih pak
Aku merindu, ku yakin kau.
Dong. Mbak Andin pasti tahu deh kalau Mas Al itu merindu.
Makanya langsung memutuskan untuk pulang ke rumah.
Waduh, parah ini mah.
Lah muka ganteng begini dilemparin sampah.
Menolongin ayang Kiki malah keduluan.
Masa jadi meluk sampah begini?
Kaki kamu gak kenapa-napa kan?
Kiki nggak kenapa-kenapa kok, Mas.
Makasih ya tadi udah bantuin Kiki.
Kalau nggak ada Mas Randy tadi pasti muka Kiki udah nyosrop di aspal.
Filenya ada?
Saya mau ketemu Pak Al.
Mas Al ada kok, Mas, di dalam.
Atau mau Kiki panggilin ya?
Ini bagaimana urusannya sampah?
Iya, tugas kamu lah, kamu kan udah gede, bisa kan langsung buang sampah sendiri.
Thank you, satu aja.
Mas Al, ada.

aku ke depan dulu ya
Dirapihin ya, singkirin ya. Yaudah yuk, kita ke kamarnya sayang.
Gak mau, aku maunya bobo sama Oma.
Aku mau sama oma, Mama.
Gak apa-apa.
Rena malam ini tidur sama mama aja ya.
Kan kangen juga sama Oma, Rena.
Ya udah, kalau gitu selamat malam.
Malam ya sayang ya.
Selamat malam.
Mau kode apa?
Selamat istirahat Rena, Ibu.
Aman semua, Ki.
Sudah ketemu sama Nino?
Tapi Pak Nino bilang dia nggak sempat melihat wajah pelakunya, Pak.
Jadi saya langsung menemui Pak Rafael untuk meminta keterangan soal wajah pelaku itu.
Dan ini sketsa wajahnya, Pak.
Siapa dia?
Apa ada orang yang memerintahkan dia untuk melukai Nino sama Rafael?
Bisa jadi, Pak.
Karena dari keterangan Pak Rafael, saya merasa agak sedikit aneh.
Iya, Pak Rafael bilang dia sempat melihat orang yang menusuk Pak Nino lagi bicara dengan Bu Elsa.
Elsa.
Jadi orang ini kenal sama Elsa.
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi katanya waktu kejadian itu adalah Mbak Elsa nabrak motornya dan memberi ganti rugi ke dia, Pak.
Di luar dari itu katanya mereka nggak saling kenal.
Terima kasih banyak untuk malam ini.
Kau bisa istirahat.
Saya permisi, Pak.
Handphone Elsa.
Ketemu sama dia. Bisa gak sih?
ini malam aku balik ke sana
Aku
menjadi atlet utama maundi
Aku

kok bener bener panas nih
Aku.
Hah?
Gak apa-apa, Petir.
Oma udah tidur.
Terus gak ada yang nemenin kamu ya?
Mau tidur di sini?
Ya udah, bobo di sini ya.
kau sudah yerah
agar orang orang beranjak
Aku bahagia sekali ini.
Papa belum bangun.
Kamu bangunin aja.
Gak apa-apa, bangunin aja.
Saya masih mau peluk kamu, Din.
oh ya yum
Selamat pagi, Pa.
Papa nggak.
Bangun. Kenapa?
Emang bangunin papa.
Kamu tidur nyenyak banget ya, Mas.
Salah denger kamu.
Masa sih, Mas? Aku soalnya juga denger loh.
Aku masih mau peluk kamu, Din.
Papa ke kamar mandi dulu ya.
Setelah semua yang terjadi.
Aku bisa tertawa lagi bersama kamu dan Reina.
Mukanya Mbak Andin sama Mas Al.
Pas keluar dari kamar.
Semalam pakai acara hujan kan?
Berduaan di dalam kamar.
Kemarin kan abis huru hara tuh, ya kan?
Rumah tangga kocar kacir.
Rena punya.
Kalau bisa.
Pelnya pakai itu.
Rena bukannya tidur di kamar oma.
Jadi semalam tidur di.
Semalam aku takut petir.
Tapi Oma udah tidur.
Jadi aku ke kamar mama sama papa deh.
Aladin gak dateng.
Kan masih ada malem malem berikutnya.
Siapa tau besok hujan lagi.
Kalian kenapa sih?
Kalian rencanain apa emang?
Gak ada apa-apa.
Semalam hujan doang.
Mama datang ke sini.
Mau kasih tahu.
Alhamdulillah papa udah sehat.
Dan boleh pulang ke rumah hari ini.
Syukurlah kalau begitu.
Mama jaga-jaga kesehatan ya.
Papa juga sempat cerita.
Katanya Andin sama Al udah baikan.
Dan semalam Andin udah kembali lagi ke rumahnya Aldebaran.
Syukurlah mereka tidak jadi bercerai.
Kasian juga Rena kalau sampai mereka bercerai.
Mbak Andin dan Aldebaran baikan.
Al udah bener-bener percaya kalau Mbak Andin bukan pembunuhnya.

Dan Al bakal nyelidikin pelaku pembunuhan Roy.
Bareng-bareng sama Mbak Andin.
Kecapean aja deh kayaknya.
Karena kan beberapa hari ini aku di rumah sakit.
Kamu juga harus jaga kesehatan.
Minum vitamin, makannya yang benar ya.
Ya udah Nino.
Mama doain supaya kamu juga cepat sembuh pulang ke rumah lagi.
Ya udah, Mas.
Aku masuk dulu ya.
Kamu semangat kerjanya ya.
Nanti kamu pulang ngajar jam berapa?
Saya jemput ya.
Gak usah mas, aku sendiri aja.
Lagi pula bisa aku ngajar, aku juga mau ke pengadilan.
Nanti aku sama sopir ya.
Beneran bisa sendiri.
Selamat pagi, Ndin.
Oh iya, aku lupa.
Nanti kamu pulang ngajar jam berapa?
Saya jemput ya.
Gak usah mas, aku sendiri aja.
Lagi pula bisa aku ngajar, aku juga mau ke pengadilan.
Nanti aku sama sopir ya.
Beneran bisa sendiri.
Selamat pagi.
Ini.
Kemarin saya sudah ketemu dan bicara sama Pak Randy.
Biarin dia juga udah cerita sama saya.
Hebat banget suami lo.
Niat banget selidikin masalah ini.
Pak Randy datang bersama pelukis sketsa wajah.
Untuk menggambarkan wajah pelaku penyerangan itu.
Supaya lebih mudah diselidiki.
Orang yang sudah nyerang gue.
Yang udah nyogok orang itu juga.
Untuk memberatkan lo, Ndin.
Keterlaluan emang tuh orang.
Gue duluan ya.
Ada kelas pagi soalnya.
Gak usah dibahas lagi ya masalah itu.
Untuk masalah penyerangan.
Kalau bukan kamu orangnya.
Terima kasih kamu udah percaya sama saya.
saya pasti akan temukan orang
Orang.
semangat ngajarnya ya
iya pak rafael bilang
Semangat ngajarnya ya.
Ini.
Iya, Pak Rafael bilang dia sempat ngelihat orang yang menusuk Pak Nino lagi bicara dengan Bu.

Iya, Pak.
Jadi orang ini kenal sama Elsa.
Saya kurang tahu, Pak.
Waktu kejadian itu adalah.
Memberi ganti rugi ke dia, Pak.
Di luar dari itu katanya.
Kalau memang benar Elsa yang mendalangi kejadian itu.
Mau dia apa ya?
Kenapa dia ngelakuin itu?
Apa yang mau ditutupi Elsa sampai dia harus menyerang suaminya sendiri?
Aku boleh pamit keluar sebentar ya?
Aku beli handphone baru dulu, soalnya kan handphoneku rusak.
Kamu gak apa-apa ya kalau aku tinggal sendirian dulu?
Bukannya kamu tadi agak kurang enak badan.
Buktinya tadi ada mama di sini kamu keliengan.
Udah sih istirahat aja.
Tapi aku butuh handphone untuk komunikasi, sayang.
Nanti kalau misalkan aku mau ngurusin schedule pemotretan aku gimana?
Ya udah pakai handphone aku aja.
Dengerin aku, kamu tenang aja.
Aku baik-baik aja.
Aku cuma sebentar kok pergi.
Ya.
ih horror anaknya
introu ini pas jalan
Saya mau bicara sama kamu.
Saya udah gak ada urusan lagi ya sama kamu.
Kamu kenal orang ini kan?
Saya nggak kenal sama dia.
Gak usah berkelit, Elsa.
Kenapa maksa ya?
Saya bilang nggak kenal ya nggak kenal.
Gak usah berkelit.
Kasih tahu saya apa urusan kamu sama orang ini.
Jangan nuduh saya yang aneh-aneh.
Saya nggak kenal.
Sekarang kamu bisa berkelit, Elsa.
Tapi kamu dalam pengawasan saya.
Kalau sampai terbukti kamu ada di balik semua ini.
Saya pastikan kamu tidak akan lolos.
Kamu tidak akan bisa sembunyi.
Karena saya pasti akan menemukan.
Aldebaran cuma menggertak.
Dia nggak punya bukti.
Dia gak bisa.
Sorry, tadi ada yang kelupaan.
Ada yang mau gue kasih ke lo.
Kasih apa, Kak?
Satpam yang menjadi saksi di persidangan lo.
Dia kan udah ngaku.
Kalau saat itu dia disogok untuk memberatkan lo, Din.
Ya, kali aja lo sama suami lo pengen cari tahu soal ini lebih jauh.
Jadi lo bisa ngubungin nomor ini.
Makasih banyak ya, Kak.
Makasih udah selalu baik sama aku.
Lo harus bahagia selalu ya.
Iya. Yaudah kalau gitu aku duluan ya.